Kita ke informasi selanjutnya, polisi telah menetapkan 6 orang tersangka dalam kasus kerumunan di Petamburan, Jakarta Pusat beberapa waktu yang lalu.
Melalui keterangan Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus, polisi juga akan menggunakan kewenangan dengan menerapkan upaya paksa terhadap seluruh tersangka termasuk melakukan penangkapan.
Dari hasil gelar perkara menyimpulkan ada 6 yang ditetapkan sebagai tersangka.
Yang pertama, sebagai penyelenggara, Saudara MRS sendiri dipersangkakan di pasal 160 dan pasal 216.
Kemudian yang kedua, ketua panitianya, Saudara HU.
Yang ketiga, sekretaris panitia, Saudara A.
Yang keempat, saudara MS.
Sebagai penanggung jawab di bidang keamanan.
Yang kelima, Saudara SL.
Untuk penanggung jawab acaranya.
Dan saudara HI.
Ini sebagai kepala seksi acara.
Orang kita tingkatkan dari saksi menjadi tersangka.
Ini mungkin yang bisa saya sampaikan pertama, teman-teman.
Nanti kita masih menunggu yang lain.
Ada pertanyaan, silakan.
Itu pasti pertanyaannya.
Keenam tersangka ini, Polri dalam hal ini akan menggunakan kewenangan upaya paksa.
Yang dimiliki oleh Polri.
Sesuai aturan perundang-undangan.
Upaya paksa yang kita inikan.
Kan ada dua.
Dengan pemanggilan atau dengan lakukan penangkapan.
itu upaya paksanya